Kamu kok malah marahin Pak Amir sih?
Bukannya makasih udah nganterin aku, tau gak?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
Berarti bener kan?
Haikal tuh masih cinta sama Raya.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
Dia masih nyimpen foto-foto selfie Raya.
Ya udah, itu kan artinya lo gak perlu lanjutin lagi hubungan lo sama si Haikal.
Ya udah, berarti Haikal gak cinta sama lo. Berarti juga Haikal itu.
Berarti berarti terus. Diem deh.
Cindy, ya menurut gue ya lo biarin aja Tristan jemput lo.
Ya secara kan ini bisa untuk ngetes kalau itu beneran cinta nggak sama lo, ya kan?
Kalau Haikal cemburu ya bagus, artinya dia bener-bener cinta sama lo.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
Iya deh, gue mesti bisa bikin Haikal cinta sama gue.
Gak like banget nih, Will. Motor kita masih raib sampai sekarang.
Iya, Dok. Padahal Kobar dan komplotannya udah kita kalahin.
Tetep aja, Dok. Motor kita nggak bisa balik.
Apes banget sih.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
Kalau Babe bilang sih, mendingan lo samperin lagi ke sono.
Tapi lu jangan berantem. Lu tanya aja dia.
Lo desek dia. Kalau perlu lo paksa.
Tanya sama dia, motor lu di mana?
Itu aja. Kalau memang dijual, dijual ke siapa?
Will, saran Babe oke juga tuh, Will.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
Dok, emangnya lo mau ke markasnya Bang Kobar?
Mau banget lah, ini masalah motor kita, Wi.
Eh, temen-temen, lu semua pada mau nggak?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
Itu temen-temen lo mau pada semuanya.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
Ya, hati-hati tapi pada ya.
Cel, kenapa sih kita apes mulu?
Iya, Gis. Waktu gua dan Rio masih gabung sama Chandra, kita masih kalah dari Boy.
Sekarang pun kita udah gabung sama Bang Kobar. Kita masih kalah dari Boy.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
Ntar aja deh gue nyusul. Perut gue masih sakit.
Ditindisin sama si gajah bengkak.
Ya udah, kalau ada kabar dari Bang Kobar, kabarin gue.
Gue habis dari dokter, Lex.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
Makanya gue ngejar yang lain.
Eh, gue ketemu Mondi gak taunya.
Abis itu gue diajar deh sama dia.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
Mau ikut ke sana nggak?
Aduh, gue nggak ikut dulu deh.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
Tadi si Mondi ngajar gue kayak orang gila, men.
Kayak beringas banget.
Lu semua ikut gue.
Ngejar mereka sendirian.
Ya kali dah cari mati apa gua.
Ini karena gue mau pulang aja makanya ketemu Mondi.
Elah, jatuh.
Ketemu Devi jadi semangat lagi gue.
Gue telepon dulu dia di mana ya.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
Kan baru jam segini.
Devi emang udah selesai ya?
Aduh, bisa celaka nih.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
Chat lo ngapain sih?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
Bukannya makasih udah nganterin aku tau gak? Gimana sih kamu?
Emang enak lu bulai.
Sayang, aku baru aja mau jemput kamu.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
Kamu kan tahu sendiri ini motor kan suaranya kenceng.
Ih, beneran sayang.
Pak Amir, tadi ada surprise apa buat saya?
Surprise ini bukan diperuntukkan hanya Bu Devi.
Tapi juga untuk Mas Chandra.
Sesuatu surprise yang bikin.
Ya udah, terus lu mau ngasih apaan?
Kado pernikahan lah, kan gue nikah aja belum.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
Dari tadi pentang penting, pentang penting, apaan sih? Ah.
Mudah-mudahan hari ini akan menjadi hari bersejarah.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
Ja, cepetan Jat, ini panas.
Hah?

ya ampun seneng banget
Alhamdulillah aku dapat beasiswa.
Ini cita-cita aku dari kecil kan, aku udah.
Beasiswa ya ke luar negeri. Ya ampun.
Bu Devi, selamat ya. Makasih ya Pak Amir ya. Kamu ngapain?
Kasih sama dia.
Emang dia ngasih beasiswa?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
Aku dapat beasiswa ke Inggris, tau gak sih?
Itu pernikahan kita gimana?
Yah, batal lah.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
Kita beli kayak gimana?